Selamat malam, nama Mahfud MD adalah sosok yang tentunya tak asing lagi bagi kita.
Sejumlah jabatan penting pernah ia emban, beberapa di antaranya menjabat menteri di era Presiden Abdurrahman Wahid.
Hingga kemudian menjadi Ketua Mahkamah Konstitusi.
Sebagai akademisi hukum tata negara, Mahfud MD banyak memberikan masukan terhadap penegakan hukum dan tata kelola negara.
Namun tidak hanya itu, ia pun banyak mengomentari hal-hal di ranah politik dan sosial.
Bahkan namanya kembali masuk dalam bursa kandidat di Pilpres mendatang.
Malam ini kita akan berbincang langsung dengan Mahfud MD.
Tiap hari tahu dan yakin gitu bahwa pembicaraan ke arah itu sudah terjadi. Antara Gerindra dan Jokowi. Prof, kan Prof ada di posisi apa namanya? Ada di posisi tertentu di 2004.
Waktu itu bersama Prabowo dan Hatta waktu itu sebagai ketua tim pemenangan.
Tapi kemudian ketika selesai sudah, Prof Mahfud seperti menarik diri dan tidak kemudian ikut terlibat gitu.
Tidak seperti Pak Amin yang tetap ada di kubu ini, walaupun katanya PAN sudah menjadi koalisi dari pemerintah gitu.
Apa itu disengaja atau Pak Mahfud menarik diri itu alasannya karena apa?
Dan kemudian bagaimana dampaknya sekarang?
Begini, menurut saya memilih sikap yang sesuai dengan moralitas demokrasi.
Moralitas demokrasi itu begini. Ketika Pak Prabowo dan
Jokowi calon berhadapan.
Waktu itu sebelum saya ikut memilih salah satunya, saya sudah bicara di koran, saya tulis di sebuah koran lah ya.
Bahwa ini dua-duanya baik, tapi saya memilih Pak Prabowo karena dia pendekatannya struktural.
Menegakkan hukum dari birokrasi secara ketat gitu.
Sedangkan Pak Jokowi populis, pendekatan langsung ke rakyat.
Nah, saya ikut Pak Prabowo, tapi kan kalah.
Begitu kalah saya bilang ya sudah kalah.
Saya tidak ikut Pak Jokowi, tidak ikut Pak Prabowo.
Sudah kalah, biarkan nih demokrasi.
Ikut istilahnya anak sekarang nggak ikut ngebaper gitu.
Iya, nggak ikut nggak baper.
Saya lalu tetap ada di tengah saja gitu.
Itu konsekuensi demokrasi kan begitu.
Kalau sudah kalah ya kalah saja gitu.
Ya waktu itu kan saya diajak berperkara dan sebagainya.
Ya dengan biaya besar, saya katakan sudah pasti kalah.
Berperkara pun kalah.
Karena saya yang ikut membuat.

Perkara yang kalah seperti ini tidak bakal menang karena apa?
Lalu waktu itu dikatakan.
Lu Prabowo kan dicurangi di Papua.
Satu kabupaten dapat 0.
Tapi pertama itu bukan tim resmi Pak Jokowi yang melakukan.
Sehingga tidak bisa diminta pertanggung jawab.
Itu kan orang di bawah yang tidak struktur.
Yang kedua, kalau cuma dapat suara nol di Papua.
Enggak, Jokowi juga dapat nol di Bangkalan.
Lebih banyak Bangkalan suaranya.
Ribu di sana.
Kan sama gitu.
Saya bilang, udahlah.
Apakah pelanggaran seperti itu mau dibiarkan?
Saya bilang tidak dibiarkan.
Tapi itu bukan ranah hukum tata negara.
Itu ranah hukum pidana.
Ya dipenjarakan aja yang curang gitu.
Pemilunya terus jalan.
Saya bilang begitu waktu itu.
Dan akhirnya kemudian memutus.
Gini, ada orang yang tentu saja berpendapat pro dan kontra.
Kepada siapa pun termasuk pada kita begitu kan?
Prof Mahfud dikatakan masuk ke kubu Prabowo karena terpaksa.
Nggak ada tempat di kubu Jokowi.
Karena itu juga posisinya setengah hati terhadap kubu Prabowo yang sampai sekarang.
Ya relatif lebih solid lah.
Setelah tentu saja didukung dengan apa yang terjadi di DKI Jakarta.
Kalau setengah hati enggak.
Saya waktu itu total habis-habisan.
Dan ketika saya menyatakan berhenti kepada Prabowo.
Ketika ini sudah kalah saya berhenti.
Ketika orang berteriak.
Kenapa Pak Mahfud mundur? Mana tanggung jawabnya?
Pak Prabowo bilang, Pak Mahfud saya tahu sudah bekerja dengan sebaik-baiknya.
Kita hargai dia mundur dari langkah untuk memperkarakan MK.
Jadi saya waktu itu sungguh-sungguh gitu membelanya.
Karena pilihan itu tadi.
Kan itu sudah saya tulis di koran.
Ini ada dua calon yang bagus.
Saya milih yang struktural kan gitu.
Nah, itu dulu saya tulis di harian Koran Sindo.
Seminggu sebelum mereka itu mulai kampanye.
Kemudian kan sekali lagi.
Kita masih bicara bagaimana kemudian polarisasi ini kayaknya di.
Nggak tahu, sangat-sangat ajek gitu.
Ini merupakan menurut saya era baru dalam politik Indonesia.
Di mana ini kok koalisinya benar benar kuat sekali gitu ya.
Walaupun sekali lagi kita akan bicara satu episode tersendiri.
Kalau kita bicara soal PAN dan Pak Amin Raisnya misalnya begitu.
Kemudian kita membanding-bandingkan.
Oh, sama di Amerika juga ada Republikan, ada Demokrat.
Kira-kira gambarannya sama seperti itu.
Dan tentu saja fenomena 2017 tidak bisa kita abaikan begitu saja.
Pemilu DKI Jakarta yang memberikan nilai signifikan terhadap dikotomi itu.
Apakah demokrasi kita akan seperti ini terus, Prof?
Saya katakan karena ada kemungkinan sekarang di era medsos ini.
Ada provokasi yang memang memosisikan diri dan itu mungkin terorganisir.
Ingin mengadu domba ini, itu satu.
Yang kedua, seandainya kita menuju ke arah seperti di Amerika.
Demokrat dan Republikan, saya kira bagus gitu.
Karena mereka kan sportif.
Mau pemilu bertarung, begitu pemilu selesai ya sudah.
Dan pemimpin-pemimpinnya sana sportif.
Kalau di sini kan rakyat pendukung tidak tahu bahwa di atas itu ada permainan mata.
Seakan-akan bermusuhan gitu.
Padahal mereka sudah saling bertemu dan tawar menawar.
Saya dapat ini, saya dapat itu.
Nah, rakyat kecil tidak tahu.
Seakan-akan semuanya dipertaruhkan untuk membela.
Taruhlah si A.
Ini calon yang bisa harus kita bela.
Padahal ini calon yang diharapkan pertama.
Aspirasinya sebenarnya tidak sinkron dengan orang yang di bawah itu.
Jadi yang di bawah udah siap asah golok bela singa.
Ternyata si A.
kalau orang seperti kita kan tahu
Itu masih terjadi di era sekarang.
Sekarang nih ketika sedang kita bicara, sedang terjadi.
Nanti Anda akan tahu itu buktinya nanti sesudah bulan Agustus.
Oh iya tuh, karena kan begitu nanti.
Oleh sebab itu saya berharap kepada saudara-saudara saya yang di bawah itu.
Ya, mari berdemokrasi dengan.
Pemakaian kaos dengan hashtag itu.
Yang Anda bela itu belum tentu.
Belum tentu benar-benar akan bertarung melawan yang.
Yang Anda tidak sukai begitu.
Pemilu sebentar lagi.
Kita akan berhadapan dengan pilkada serentak terlebih dahulu.
Orang akan mengatakan bahwa akan signifikan pengaruhnya Pilkada 2018 terhadap apa yang menjadi hasil di 2019.
Anda setuju itu?
Karena itu akan menjadi potret kekuatan taruhlah.
Sekarang kekuatan kan ada dua nih.
Satu Pak Jokowi, dua Prabowo dan cabang-cabangnya gitu ya.
Itu akan menjadi potret di satu tempat.
Misalnya apakah kekuatan Prabowo, PKS dan sebagainya itu akan diuji di Jawa Barat.
Apakah di sana dia masih mendominasi?
Karena dulu dia menang di situ.
Di NTB dia menang.
Di Sumatera Barat dia menang gitu.
Itu akan menjadi ukuran juga.
Apakah di Jawa Tengah itu masih tetap didominasi oleh merah misalnya dan sebagainya.
Saya setuju dengan itu karena sebagian besar identifikasi rakyat kita terhadap kekuatan partai itu juga masih kuat gitu.
Meskipun tentu pemilihan presiden itu adalah pemilihan orang.
Tetapi tetaplah identifikasi terhadap partai itu akan sangat mempengaruhi.
Posisi Pak Jokowi dan Pak Prabowo sekarang kita bicarakan.
Yang menarik yang disampaikan oleh Prof. Mahfud.
Saya lupa apakah bicara ke media atau di sosial media.
Rasanya bicara ke media yang mengatakan bahwa lawan Jokowi itu bukan Prabowo nanti.
Lawan Jokowi itu Gatot Nurmantio.
Iya, saya bicara di media juga.
Seperti saya katakan tadi.
Ada politik itu ada yang terlihat di panggung.
Seperti yang rakyat lihat tuh.
Tetapi kita akan tahu juga informasi-informasi.
Satu yang itu bisa di cross check ke mana-mana.
Ini arahnya ke sini.
Pembicaraan tanggal sekian begini, begini, begini, dan seterusnya.
Ya, nampaknya akan ke Gatot Nurmantyo.
Ya, pada waktu itu.
Tetapi kan ada perkembangan baru itu.
11 April itu adalah satu peristiwa di mana Partai Gerindra itu menyadari.
Kalau Prabowo menyerahkan tiket ke orang lain, partai ini hancur.
Oleh sebab itu lalu deklarasi serentak kan.
Hancur itu maksudnya tidak akan memberikan kontribusi.
Partai kan harus punya kebanggaan.
Kotel efek apa segala.
Kan loh, kalau kami punya partai ketuanya aja enggak calon.
Lebih baik calon meskipun mungkin kalah.
Saya mundur lagi.
Anda katakan tadi nggak semua yang kelihatan itu seperti yang kelihatan.
Yang di panggung sama yang di belakang panggung hal yang berbeda.
Kita kemudian mendengar juga Pak Prabowo kemudian dilekatkan dengan Pak Jokowi.
Gimana kalau misalnya mereka jadi capres dan cawapres?
Sempat beredar informasi juga Pak Jokowi juga tidak anti terhadap hal itu.
Kita tidak pernah mendengar Pak Prabowo menjelaskan anti atau tidak.
Yang jelas semua orang orang Gerindra mengatakan no gitu ya.
Jadi itu mungkin saja sebenarnya terjadi.
Dan saya tahu dan yakin gitu bahwa pembicaraan ke arah itu sudah terjadi.
Antara Gerindra dan Jokowi.
atau dengan prabowo
Bukan hanya antara Gerindra dan PDIP.
Tetapi antara Jokowi dengan Prabowo.
Itu A1 bahwa mereka itu sudah ketemu.
Tetapi versi penjelasannya berbeda kan.
Versi penjelasannya berbeda.
Ada yang mengatakan, enggak lah, tidak bicara itu.
Tetapi informasi informasi yang sampai seperti dikemukakan oleh ketua P3 Rome misalnya.
Itu benar seperti yang saya dengar jauh sebelumnya.
Bahwa Prabowo mau asal diberi kontrol terhadap militer.
Dan 7 menteri.
Itu kan kata Romi.
Saya tidak pernah bilang itu.
Saya juga mendengar hal yang sama dari si A.
Tapi saya kan tidak pernah bilang.
Nah, itu yang saya katakan.
Orang itu ya jangan mati-matian membela orang juga seakan-akan ini lawan betul.
Karena yang di atas itu berpelukan sering menunggu komposisi apa yang bisa saling diberikan gitu.
Dan itu wajar saja dalam politik.
Tidak haram lah itu.
Itu biasa saja.
Cuma kadang kadang orang yang tidak tahu ini lalu berkelahi beneran gitu.
Apakah itu hanya terjadi di politik Indonesia?
Atau seperti itulah sesungguhnya politik.
Sehingga kita akan dengan sangat mudah.
Ya udah kalau kayak gitu kita antipati.
Saya kira di tempat lain juga bisa.
Kan salah satu definisi politik yang paling terkenal itu adalah.
Politik itu adalah kepentingan.
Ya, Harold Lasswell kan mengatakan.
Oleh itu kepentingan.
Kalau kepentingan saya terpenuhi.
Diberi sebagian dari seluruh ketidakmungkinan itu.
Yang tadinya kawan jadi lawan.
Yang tadinya lawan jadi kawan.
Itu bisa dalam politik.
Selalu saja terjadi.
Soal koalisi-koalisi itu kan sudah tidak ada sebenarnya.
Udah cair semua yang sana.
Taruhlah koalisi merah putih.
Itu sudah bergabung ke Pak Jokowi.
Sebagian besar.
Kemudian yang koalisinya Pak Jokowi mungkin ada yang kecewa.
Lalu sekarang ikut sana.
Kan begitu itu.
Oleh sebab itu bertengkar mati-matian itu menurut saya itu berlebihan.
Banyak sekarang temuan-temuan bahwa Indonesia itu ternyata gagal.
Gagal dalam pengertian melakukan konsolidasi demokrasi.
Terkait dengan topik ini adalah.
Yang pertama ya masa berkaos itu harus berpikir lagi.
Tentang apa yang terjadi.
Bahwa apa yang terlihat belum tentu seperti yang kelihatannya.
Kemudian yang kedua sebenarnya lebih meresahkan saya sesungguhnya.
Jika seandainya Pak Jokowi dan Pak Prabowo bergabung.
Itu artinya Pak Jokowi akan mendapatkan dukungan signifikan dengan masuknya.
Kalau Prabowo masuk berarti Gerindra pasti masuk.
Kita nggak bicara PKS, kita nggak bicara PAN dan Demokrat begitu.
Mungkin nggak nanti akhirnya di tingkat nasional nih, selama ini kan kita hanya memegang kening.
Kok ada sih calon melawan kota kosong?
Ada kemungkinan dong lawan kota kosong.
Ya mungkin saja meskipun sekarang kemungkinan itu kecil. Menjadi kecil.
Kemungkinan kecil pertama itu karena satu deklarasi 11 April.
Gerindra tetap akan memajukan Prabowo.
Walaupun kita nggak pernah tahu itu harga mati apa enggak.
Karena semua partai juga mendeklarasikan.
2014 katakanlah begitu ya.
Lalu yang kedua.
Kan belum tentu juga.
Belum tentu juga.
Seumpama Pak Jokowi dan Prabowo setuju.
Partai-partai lain setuju.
Misalnya ada PDIP, Golkar, P3 dan sebagainya.
Itu semua masih dinamis gitu.
Bahwa kemudian nanti akan menjadi.
Positifnya akan menjadi kekuatan dominan.
sehingga dua kelompok ini lalu bersih
Kelompok ini lalu bersatu.
Tapi mungkin ada sempalan lagi yang keras kan.
Itu bisa saja di dalam politik.
Karena politik itu ya kepentingan.
Ya, katakanlah kalau misalnya sekarang kan yang belum menyebutkan nama untuk capresnya adalah.
Demokrat dan PKS hanya mengajukan nama gitu.
demokrat tidak mengajukan nama
Sembilan nama ya.
Demokrat dan PKS bergabung menjadi apa namanya, menjadi poros baru misalnya.
Tambah satu lagi misalnya PKB.
Kalau PKB masuk itu mungkin saja.
Kalau Demokrat bergabung dengan PAN atau hanya bergabung hanya dengan PKS tidak cukup.
Sekarang itu di luar kekuatan Pak Jokowi yang mungkin itu hanya Gerindra.
Kalau dua partai.
Kalau Demokrat dengan PKB tidak bisa.
Demokrat dengan PKS saja tidak bisa. PKS saja?
Demokrat dengan PAN tidak bisa.
Demokrat, PAN dan Demokrat, PAN dan PKS mungkin saja bisa. Mungkin saja.
Dan akan menjadi poros baru.
Apakah ini jalan yang wajar yang kita lalui dalam demokrasi?
Karena kan kita bilang ya mereka-mereka yang demo di 98 mengatakan.
Ini udah panjang banget nih.
Udah 20 tahun kan ini kan.
Reformasi 20 tahun.
Demokrasi kita masih berjalan terseok seok nih seperti ini.
Ya, bisa dilihat dari berbagai segi ya.
Segi yang pertama mungkin teori yang lebih umum dikenal itu.
Yang pernah dipidatukan oleh Pak Budiono.
Hasil penelitiannya terhadap berbagai negara.
Di mana sebuah demokrasi yang sehat itu baru akan mulai tumbuh.
Kalau pendapatan per kapita itu.
Nah, kita kan sekarang baru 3.000.
Artinya kan lama kalau mau pakai teori yang seperti itu.
Itulah sebabnya banyak sekarang temuan temuan bahwa Indonesia itu ternyata gagal.
Gagal dalam pengertian melakukan konsolidasi demokrasi.
Karena teorinya konsolidasi demokrasi itu hanya ditempuh melalui dua kali pemilu.
Kita sudah mau 4 kali ini tidak jelas juga.
Tidak jelas juga arahnya gitu ya.
Demokrasi kita on the track nggak sih menurut Anda?
Menurut saya belum, belum.
Kita masih harus, ya itu tadi, menunggu konfirmasi dari teori menurut saya.
Ini kan rakyat kita masih seperti itu, pendapatnya begitu.
Semuanya masih bersifat transaksional demokrasinya.
Karena itu tadi.
Tingkat perkembangan ekonomi kita belum memungkinkan untuk itu.
Tapi itu tetap harus dilalui.
Artinya tidak lalu kita berbela.
Iya, tidak boleh menyerah.
Pak Mahfud, kalau 2019 ini kalau misalnya apa namanya 2019 itu sama seperti 2014, dampaknya apa?
Kalau katakanlah pada akhirnya tetap Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Dengan kan kita udah tahu jurusnya seperti apa, mainnya kayak gimana.
Dua-duanya kita udah tahu gitu.
Enggak, saya kira tidak akan sepanas.
Karena yang panas itu kan tinggal sedikit sebenarnya.
Tetapi die hard memang.
Kalau dulu kan betul-betul hampir sama.
Bukannya dikomporin lagi dengan 212.
Ya, tetapi pengikutnya itu.
Kalau dulu kan imbang tuh.
Orang mengatakan ini kalaupun menang kalah.
Sehingga dulu panas sekali.
Kalau sekarang saya kira tidak panas.
Banyak orang juga yang mengatakan Prof Mahfud sekarang ini kok lebih banyak berseberangannya dengan kubu Prabowo ketimbang dulu ketika 2004.
Benar nggak sih?
Ya pasti dong.
Karena dulu kan saya timnya.
Kalau sekarang berseberangan juga enggak.
Tidak ada berseberangan di bidang mana.
Cuma saya tidak Wacana.
Tidak satu perahu aja.
Misalnya Pak Prabowo dukung penuh gerakan.
Apa salahnya saya berada di luar?
Tapi saya juga tidak ada di kubunya Pak Jokowi.
Saya tidak ikut dua-duanya.
Apa untuk ribut-ribut kayak gitu tidak ada gunanya bagi saya pada waktu itu.
Orang mengatakan, Pak Mahfud kenapa sekarang berseberangan?
Sejak dulu juga berseberangan saya bilang.
Itu kan dalam proses kampanye saja bersatu karena ada tujuan pada waktu itu gitu.
Sesudah itu ketika Pak Prabowo ribut 2013 Indonesia bubar. 2030. 2030.
Ya saya beda dengan dia.
Saya memberi perspektif lain.
Artinya lebih banyak bedanya gitu.
Dua saja sebenarnya.
Dalam hal apa saya tidak banyak berbeda dengan.
Partai setan kan bukan Prabowo.
Tapi kemudian dipotret sebagai kubu sana juga.
Saya pun sebenarnya mengatakan iya kan tidak benar sih.
Masa ada partai setan, partai Allah.
Coba sebut satu saja yang disebut partai Allah misalnya.
Partai dakwah mau nyebut partai Allah, wong di situ juga ada koruptornya.
Allah itu tidak suka pada korupsi, saya bilang.
Tapi juga yang mau disebut partai setan yang dikatakan tidak baik di itu juga ada orang-orang solehnya juga.
Oleh sebab itu kita anggaplah partai manusia.
Di dalam Al-Quran dan hadis itu memang ada kata.
Hizbullah, ada Hizbus Syaitan gitu.
Partai Allah, partai.
Waktu zaman Nabi tidak ada partai politik.
Partai itu artinya barisan, garda nasional gitu ya.
Pembela tanah air itulah Hizbul Waton.
Bukan partai dalam arti partai politik seperti sekarang.
Sebenarnya itu kan yang saya katakan.
Pak Mahfud, apakah berbagi keresahan dengan sebagian orang?
Walaupun Jokowi sebagian orang menganggap kerjanya baik.
Hasil survei juga menunjukkan bahwa tingkat dia disukai karena melaksanakan kerjanya cukup tinggi gitu ya.
Tapi kemudian kita kembali mengingat, ini kok orang rame-rame sekarang-sekarang ini hanya ngomongin wapres ya.
Kita jadi ingat zaman Orde Baru ketika setiap kampanye kita nggak berpikir lagi siapa presidennya karena ya sudah pasti begitu.
Sekarang kita tinggal bicara soal wapresnya.
Resah nggak kira-kira kenapa cuma wapres ya, kenapa kemudian kita nggak bicara soal capres?
Kalau saya sih tidak resah karena itu merupakan produk sistem.
Di mana calon presiden dan wakil presiden itu diajukan oleh partai politik.
Nah, ketika partai politiknya sudah jelas komposisi koalisinya, maka kita tahu, oh, ini bisa muncul calon baru atau enggak.
Yang kedua bisa muncul wapres yang di luar kehendak partai-partai apa tidak.
Nah, oleh sebab itu ya kita terima saja itu sebagai sebuah sistem yang sudah kita sepakati.
Iya, ya, keniscayaan sistem yang sudah kita sepakati.
Kalau saya sih tidak resah, sudah tahu sejak awal bahwa situasinya akan seperti ini.
Dan tahun 2024 saya kira akan sama situasinya.
Akan sama calon presidennya?
Tidak akan sama situasinya bahwa ketika kita tahu nanti hasil pemilu 2019 seperti apa.
Kita sudah bisa memprediksi siapa calon presiden yang akan datang gitu.
Karena parpol itu yang akan menentukan.
Dan parpol kayaknya kritiknya juga tidak berusaha untuk mencari kader lain gitu.
Ya, ya betul.
Mengapa kemudian ya Pak Jokowi bagus, apa nggak ada yang lebih bagus dari Pak Jokowi misalnya gitu.
Dan itu kan tugas partai untuk mencari sebenarnya.
Tugas partai untuk mencari, tapi partai pun secara pragmatis harus melihat hasil survei.
Kalau survei yang dilakukan di berbagai tempat tuh kok ini terus yang muncul gitu.
Mencari yang lain malah bunuh diri partainya.
Oleh sebab itu.
Kemudian sesudah berbagai survei memberikan tren yang sama, menemukan tren yang sama.
Lalu berebutan kan harus ini gitu.
Lalu yang satu calonnya harus ini dan gitu aja sebenarnya.
Kan nama Pak Mahfud masuk ke dalam jajaran bursa wakil presiden sebenarnya. Ya.
Di mana posisi Pak Mahfud?
Pak Mahfud katakan tidak ingin, itu terjemahannya apa tidak ingin? Kalau bicara tentang survei, salah satu hasil survei menunjukkan nama Pak Mahfud masuk ke dalam jajaran bursa wakil presiden sebenarnya. Ya. Di mana posisi Pak Mahfud? Pak Mahfud katakan tidak ingin, itu terjemahannya apa?
Begini, kalau saya mengatakan ingin itu saya malu dan tidak tahu diri.
Gitu kan, dan saya tidak punya posisi apa pun.

Kan sekarang jadi tren tuh, Pak.
Anies Baswedan nggak punya partai, Ridwan Kamil nggak punya partai, Pak Jokowi dulu.
tidak punya partai
Makanya si Anies kan juga bilang tidak ingin sebelumnya.
Dia baru mau karena tengah malam dijemput, Anda daftar hari ini.
Karena sehari sebelumnya dia bilang saya tidak, kan gitu kan.
Sama dengan saya sekarang kan.
Saya tidak punya partai. Saya
Anies juga begitu dulu.
Itu semata-mata karena Bapak.
Nggak punya partai. Karena itu.
Mengatakan tidak ingin. Iya, realistis.
Saja tidak ingin dan.
Menurut saya di dalam.
Permainan real politik itu.
Yang mendapat kedudukan politik itu adalah
Mereka yang punya keringat politik.
Ya kan? Nah, yang punya
Politik itu kan ketua-ketua partai.
Nah, silahkan aja mereka yang menentukan.
Kalau pada akhirnya sesudah mereka.
Berembuk. Oke, kita cari.
Yang lain lalu ngajak.
Bicara kita, kita bicara. Tapi kalau enggak.
Ya silahkan, itu urusan mereka mau.
Erlangga, silakan aja mereka.
PDIP, Bu Mega berembuk gitu.
Karena itu memang secara konstitusi.
Mereka yang menentukan. Saya kan.
Tidak bisa minta mereka. Tung.
Calonkan saya dong, saya ingin mengabdi kan.
Bukannya semua calon seperti itu.
Kalau saya enggak, saya per hari ini.
Tidak mengadakan pendekatan.
Apa pun. Biarlah proses ini berjalan.
Karena saya begini.
Mas Vito, saya sudah pernah.
Mengadakan pendekatan itu gagal di tahun.
Sehingga saya untuk apa juga.
Pendekatan kalau kita tidak punya.
Jadi udah patah arang? Bukan patah arang.
Mengapa gagal? Apakah soal
Karena itu tidak punya.
Begini dulu, saya tuh menggalang.
Dukungan dari bawah sampai.
Kuat kan pada waktu itu masih kesekian besar.
Bahkan pernah ada di
Ranking satu. Tapi karena
Saya main di bawah kuat, di atas.
Tidak ada kan? Sama sekarang saya di atas.
Tidak ada, ya sudah biarin aja orang atas.
Nanti kita bantu. Yang penting.
Negara ini selamat.
Jangan pecah lah. Saya sudah senang.
Kalau negara ini besok lebih maju.
Lah, rukun dan sebagainya.
Kan saya tidak perlu apa lagi.
Tapi katanya Pak Mahfud juga sering.
Sering ketemu? Sering ketemu.
Dewan Pengarah Badan.
Pembina Ideologi Pancasila.
Nah, itu tidak 3 bulan sekali.
Rapat dengan presiden itu satu.
Yang kedua, saya sering diundang oleh
Pak Jokowi sebagai.
Pakar hukum untuk mendengarkan.
Saya punya masalah ini.
Menurut saya begini, bagaimana menurut
Pakar hukum gitu. Sering saya.
Ketemu dengan Pak Jokowi seperti itu.
Pileg dan sebagainya. Tidak.
Ya kalau sama Pak Jokowi enggak sama.
Tangan kirinya, tangan kanannya.
Ya, saya tidak tahu yang mana yang tangan kanan.
Menahan dirinya ya.
Saya kan tidak tahu juga.
Kita bicara sekarang soal wapres karena ini yang.
Sudah tidak seksi lagi sebenarnya.
Buat Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Supaya imbang. Menurut.
Pak Mahfud, kriterianya apa?
Untuk Pak Jokowi dulu.
Itu saya tidak tahu ya.
Sebenarnya yang utama.
Tetapi tidak pernah diumumkan itu adalah.
Kemantapan hati masing-masing.
Itu satu ya.
Soal elektabilitas perlu nggak?
Nah, itu yang diumumkan ada elektabilitas.
Kan begitu, itu lebih formal.
Tetapi saya tahu.
Keputusan tidak selalu itu.
Pak SBY juga.
Mengangkat Budiono kan tidak.
Terkejut karena tidak pernah nama muncul itu.
Bisa saja, itu kan kemantapan hati aja.
Dan juga karena.
Dia sudah yakin akan menang waktu itu.
Nah, itu kalau sekarang mungkin kriterianya.
Kalau Prabowo udah pasti penting.
Karena Prabowo kan di bawah Jokowi.
Dengan menambah orang yang punya.
Elektabilitas justru akan memboost mereka kan.
Tapi apakah Pak Jokowi
Membutuhkan itu atau Pak Jokowi ada di posisi.
Dia bisa memilih siapa saja yang menurut dia.
Dia nyaman bekerjanya dan.
Bekerja dengan dia dan bisa mendeliver.
Apa yang dia inginkan.
Mungkin iya ya, secara umum kalau lihat hasil.
Ya belum seperti SBY. Dulu SBY kan 6.
Penelitian Kompas dan.
Hampir rata lah semua orang itu.
Berhati hati juga tidak.
Seperti Pak SBY dulu.
Prabowo jadi calon atau tidak.
Itu kan lalu bisa diukur oleh Pak Jokowi.
Juga sebenarnya muncul.
Diajak bicara pertama-tama.
Oleh Pak Jokowi menurut.
Penuturan orang dekat JK untuk.
mendampinginya kembali di dua ribu sembilan belas
Walaupun pada akhirnya.
Kemudian ada syarat dalam.
Undang-Undang Dasar yang mengatakan.
Nggak boleh tuh dua kali.
Kemudian muncullah interpretasi, oh nggak apa-apa, JK kan berselang.
Yang nggak boleh kan bersamaan.
Dan kemudian sekarang ada.
Uji materi yang diajukan ke MK.
Bagaimana menurut pendapat?
Pak Mahfud sebagai pakar.
Hukum tata negara soal itu?
Ada minimal 9.
Cara untuk menafsirkan.
Nah, sekarang yang diuji materikan itu.
Diajukan pasangan partai politik.
Dan boleh dipilih kembali sekali.
Dalam jabatan yang sama.
Di situ titik. Lalu sekarang.
Mau ditambah berturut-turut.
Atau tidak berturut-turut. Nah, itu memang bisa.
Diperdebatkan kalau kalimat.
Itu kan ada dokumen.
Sebelum sampai ke kalimat itu tuh dulu apa?
Perdebatannya. Itu ada bukunya.
Halaman sudah terbit.
Tinggal dibuka. Maksudnya.
Maksudnya pasal itu apa?
Sidang tanggal 6 Oktober.
Tahun 2001 sampai 11.
Memperdebatkan itu sampai akhirnya timbul.
Rumusan itu. Nah, saya kira hakim MK.
Biar baca itu saja. Karena tafsir historiknya.
Itu. Saya tidak ingin.
Mempengaruhi siapa pun, saya ingin.
Katakan ini cara menafsirkan hukum itu ada.
Untuk kasus ini.
Pakai dua tafsir aja. Satu.
Bagaimana bunyi kalimatnya.
Namanya tafsir gramatik, lalu ada tafsir.
Historik. Itu yang original intent.
Itu ada di historiknya itu yang.
Memberi isi yang sesungguhnya.
Terhadap bunyi. Dengan membaca itu sudah dengan.
Sendirinya bisa tahu. Bisa tahu.
Hakim MK sudah tahu cara.
Tapi kan ini kan novel yang terjadinya di.
Zaman Pak Jokowi masih memimpin.
Sekarang gitu? Karena pelakunya.
Pelakunya itu masih jaringan.
Jaringan lama sebenarnya.
Mari kita bicara tentang MK.
Setelah Bapak tinggal.
MK ya kita tahu turbulensinya.
Seperti apa masuknya ketua.
MK ke dalam penjara.
Kemudian dipidana seumur hidup dan.
Kemudian muncul lagi.
Ketua baru dengan dramanya.
Sendiri, banyak surat yang beredar.
Soal lobby, kemudian meminta.
Ada surat kata BLC walaupun pada akhirnya.
Tidak terpilih lagi.
Bagaimana Bapak melihat MK sampai
Sejauh ini masih.
Begini, saya kira Sama. dalam fungsinya?
Semua institusi, bahkan agama.
Agama ya. Kalau agama itu.
Waktu zaman dipimpin oleh Nabi sendiri.
Kan bagus, tapi sesudah lama.
Dari sejarahnya kan timbul perpecahan.
Timbul korupsi dan sebagainya. Itu sama.
Juga dengan MK waktu.
Pertama kan kita masih semangat itu ada.
Pak Jimli. Waktu itu saya ikut karena.
Saya ikut dalam sejarah pembangunan.
Tetapi suatu saat biasanya muncul lalu.
Apa namanya, pengganti-pengganti yang.
Kembali ke situ. Ya mudah-mudahan.
Kembali aja, saya melihat memang kalau
Saya mau mencoba menyembunyikan, enggak.
Mk masih bagus, saya kira Anda akan.
Segera berkata bohong gitu. Karena faktanya.
Sekarang ada dua di penjara, ada keributan di FK. Tapi
Bahwa kita berharap suatu saat itu akan.
Lurus, saya kira menjadi harapan kita.
Bersama karena MK itu tetap diperlukan.
Apa yang menyebabkan itu terjadi?
Lepas bahwa terjadi dekadensi ya. Di
Setiap generasi yang turun, apakah perlu
Ada pengawasan yang lebih kuat lagi ya Pak.
Gini, gini. Ketika saya belum menjadi
Ketua MK itu, saya anggota DPR. Saya marah.
Pada waktu itu ketika MK.
Memutuskan bahwa MK itu tidak boleh.
Diawasi. Mungkin karena saya marah itu.
Lalu saya diangkat, coba kamu dah yang.
Ke sana gitu. Lalu begitu saya jadi ketua.
Sebagai ketua MK ini memberitahu agar.
MK ini diawasi. Iya, saya sampai dimuat.
Oleh Kompas agak besar-besar. Awasi dong.
Saya karena apa? Di MK itu saya baru sebulan.
Saja menjabat, godaannya udah banyak. Ada.
Orang datang mau ngasih ini, mau ngasih.
Itu mau ngajak deal politik.

Berbagai imbalan, ada imbalan politik, ada.
Ini kalau tidak diawasi hancur ini. Kalau.
Orang tidak apa, imannya tidak kuat di.
Itu hancur gitu. Tapi pada waktu itu.
Pintunya sudah tertutup kan. Sudah.
Terkunci, gimana sih cara mengawasi MK?
MK-nya sendiri sudah minta tidak diawasi.
Waktu zaman itu. Tetapi putusan MK itu.
Sudah dianggap final kan gitu kan. Gimana?
Caranya? Nah, dalam keadaan masih
Meletuslah pertama kali peristiwa itu dulu.
Yang zaman saya sudah ada kan dulu.
Yang saya kemudian selesaikan dengan.
Cara minta Pak Refli Harun coba tuh.
Selidiki gitu, itu berarti sudah ada.
Gejalanya. Tetapi pada waktu itu belum berani dan belum.
Tapi sesudah itu kan langsung.
Luar biasa ledakannya. Jadi pengawasan itu.
Pengawasan menurut saya penting.
Dan sampai sekarang tata hukum kita.
Belum memungkinkan MK itu diawasi oleh.
Institusi lain. Apa yang harus dilakukan untuk itu?
Ubah undang-undang dasar. Harus undang-undang.
Dasar memang harus undang-undang dasar.
Karena MK itu tidak boleh diubah dengan.
Undang-undang. Undang-undang dasarnya.
Mengatakan MK independen dan kemudian.
Tafsir MK sendiri, independen itu artinya.
Tidak boleh diawasi oleh institusi lain.
Ya oke, silakan aja. Sudah itu ini kan.
Mau ada perubahan undang-undang dasar.
Katanya. Saya kira itu bisa di.
Bisa dimasukkan juga. Kalau memang mau.
Ada ke situ. Oke. Dalam pada itu kita harus.
Siap-siap berarti ya kalau misalnya.
Seandainya muncul lagi bom yang kemudian.
Mengejutkan kita karena masalah pengawasan.
Bom kecil-kecil kan udah sering ya.
Bomnya yang besar kan dua. Yang
Kecil-kecil kan banyak juga. Pak Mahfud.
Juga banyak mengomentari, menyikapi soal.
Penegakan hukum, kasus penegakan hukum di.
Indonesia. Terakhir yang paling ramai soal.
Novel Baswedan. Mungkin Novel banyak orang.
Mengatakan kalau misalnya dicari apa sih?
Kurangnya Jokowi salah satunya adalah.
Lambatnya penanganan kasus novel.
Katanya begitu. Mengapa ini bisa
Terjadi. Orang bilang ini konspirasi.
Tangan-tangan tersembunyi memainkan ini.
Dan mereka ada di langit katanya. Jadi.
Susah untuk gimana Pak Bapak melihat?
Bagaimana solusinya buat administratur?
Melihatnya dalam.
Apa namanya, potret yang lebih global.
Penegakan hukum kita ini tersandera.
Sebenarnya oleh kebijakan-kebijakan yang.
Salah di masa lalu dan menyandra yang.
Sekarang gitu. Begini maksud saya, misalnya.
Di bidang ekonomi kita kan banyak.
Tersandera melakukan kontrak dengan.
Misalnya perusahaan asing sudah dikunci.
Gitu kontrak kan tanda tangan. Ganti.
Pemerintah sudah ini sudah dicek nih.
Pemerintah baru oleh kontrak lama itu.
Nggak bisa berbuat apa-apa. Nggak bisa berbuat apa-apa gitu. Sama dengan kasus.
Kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Kasus soal Novel Baswedan dan sebagainya.
Sehingga menurut saya kita sama ini kasus-kasus.
Ketersandraan oleh sebuah situasi.
Peninggalan masa lalu yang belum.
Diselesaikan dengan baik. Kalau kita bicara
Munir oke lah. Munir itu kan melewati.
Beberapa pemerintahan kan gitu. Tapi kan ini kan novel.
Yang terjadinya di zaman Pak Jokowi masih.
Memimpin sekarang gitu? Karena pelakunya itu.
Masih jaringan-jaringan lama sebenarnya.
Dengan yang Munir, dengan yang sebelum Munir.
Dan sebagainya. Ini masih melibatkan orang-orang.
Kesulitan itu membongkar itu, menggunting.
Itu. Sehingga saya kok maaf ya, saya pernah.
Usul gimana sih kalau kita lupakan aja.
Ini masa lalu, kita mari melangkah ke
Masa depan. Dulu sudah pernah ada gagasan.
Undang-undang tentang rekonsiliasi. Ya.
Rekonsiliasi kebenaran, ya kan? Rekonsiliasi.
Dan pencarian kebenaran. Nah, pada waktu itu kan.
Sudah. Itu termasuk Timor Leste, termasuk G30S.
Termasuk Talang Sari. Yang soal novel.
Gimana caranya? Coba Anda mau bentuk TGPF.
Mungkin ketika membentuk timnya saja sampai.
Sekarang udah tidak, sudah ada yang setuju.
Ada yang tidak, ada yang macam-macam. Nanti.
Kalau sudah ada hasilnya lagi ribut lagi.
Itu pasti. Bagaimana sih kita mencari cara?
Mencoba melupakan gitu ya. Tapi kan logikanya.
Memaafkan gitu, tetapi kita maksud saya mencari titik baru.
Di mana kita bisa melangkah lebih.
Maju gitu. Bukannya kemudian ketika kita
Melakukan apologi semacam itu hal yang
Sama juga akan terjadi di kemudian hari.
Novelnya masih hidup, pelakunya juga.
Katanya udah diketahui kalau misalnya.
Menurut penuturan beberapa orang. Udah.
Tahu, tapi kesulitan nih Pak Tito untuk.
Melaksanakan. Ya terus apa gunanya kita punya?
Hukum. Kalau misalnya hal yang
Semacam ini kemudian ya sudah lah kita lupakan.
Saja, mari kita menatap masa depan ya.
Terus apa gunanya kita bilang bahwa ini.
Negara hukum begitu.
Ya memang begini, pertama hukum itu.
Bagaimanapun kan produk politik.
Katakan kepada hukum itu.
Apa pun kalau namanya peraturan yang.
Resmi tertulis itu kan kesemuanya keputusan politik.
Yang kedua, penegakannya pun.
Oleh kekuasaan politik kan.
Nah, kalau kekuasaan politiknya seperti itu.
Ada teori yang
Lebih anu sih sebenarnya.
Yang pernah dulu.
Memilih cara yang pernah.
Ditempuh oleh negara lain.
Di negara-negara Eropa itu dulu.
Semua pejabatnya dihentikan.
Sesudah pecahnya Uni Soviet karena dianggap.
Negara-negara bagian itu dipengaruhi oleh.
Sehingga lalu diadakan Potong satu generasi.
Ya, lustration policy pada waktu itu potong.
Bahkan ada satu negara di
Dia hakimnya dipecat semua.
Menyewa hakim dari Belanda, dari Amerika.
Dan dari Inggris selama setahun.
Kalau tidak berani melakukan itu, kenapa kita
Tidak lakukan seperti Nelson Mandela.
Udahlah kita saling maafkan, lalu mari bersama.
Tetapi konsekuensi hukumnya.
Kemudian meniru Cina.
Gitu. Di Cina itu.
Oke dah, kamu dimaafkan.
Tapi kalau kamu besok pagi.
Korupsi lagi kalau itu korupsi.
Ya dihukum mati.
Di Cina kan udah ribuan orang dihukum mati.
Bahkan akhir-akhir ini sudah banyak beredar ya.
Di depan publik dan sebagainya.
Nah, kalau kita melakukan itu mungkin.
Tapi itu perlu satu titik.
Karena pelaksana pelaksananya ini.
Kalau diiakan pelaksana pelaksananya ini.
Justru orang yang harus dieksekusi pertama kan.
Kalau tidak dimaafkan dulu.
Jadi maafkan dulu lah, diputihkan.
Tapi kalau tidak bisa itu ya harus lama.
Menunggu apa namanya.
Ibarat air itu sampai.
Habis dulu. Itu pun kalau tidak.
Kok saya merasa menangkap kesan kayaknya ini.
Nggak progresif ya usulan Prof Mahfud itu?
Karena Progresif apa tidak progresif?
Kalau mau tadi.
Mau lustrasi atau.
Pemutihan itu progresif.
Tapi kalau nunggu passing out.
Yang ini juga ini konservatif malahan.
Karena lama itu. Makanya.
Tinggal pilihan kita aja.
Apakah rejim Jokowi tidak
Berpangku tangan saja gitu.
Usulannya berpangku tangan saja ya sudah lah.
Maafkanlah orang pernah berbuat salah dan.
Ya itu terserah pada.
Situasi Pak Jokowi juga.
Karena begini, Mas Vito.
Sebenarnya ketika melakukan reformasi itu.
Kita semua punya semangat yang sama.
Ketika mengangkat Pak Habibie.
Sebagai pengganti kita mendukung.
Agar melakukan itu dan dia pun bersedia.
Melakukan itu, tapi tidak bisa juga kan.
Ke Gus Dur.
Gus Dur malah jadi jatuh.
Batu Bu Mega juga tidak bisa mengatasi itu.
Pak SBY malah resmi.
Saya akan pimpin sendiri perang ini.
Dengan tangan saya sendiri.
Ditulis di 15 janji SBY.
Iya kan, nomor 12 itu dia.
Dia soal itu. Tetapi korupsi juga.
Makin banyak di situ kalau dibandingkan.
Hal sekarang ini sama kan.
Oleh sebab itu menurut saya.
Ada sesuatu ini bukan pada soal.
Niat baik ini mungkin pada penyanderaan.
Yang sudah begitu menggurita.
Apalagi kalau kita.
Yang baru kita dengar dan.
Itu tidak benar pembicaraan.
Antara Rini Sumarno dengan Basir.
Soal itu. Nah, kayak gitu-gitu tuh.
Di berbagai lini sekarang.
Gimana kita menyelesaikannya?
Presiden siapa pun, sehebat apa pun.
Mungkin malaikat pun jadi presiden.
Kalah di sini. Tidak akan terpilih.
Malah kalau presidennya itu seperti.
Enggak, saya membandingkan dengan wacana.
Pak Mahfud itu dengan.
Menurut saya ini apa namanya breakthrough.
Bagaimana kemudian orang yang korup.
Itu nggak, lupakanlah politik.
Karena kamu udah korupsi gitu kan.
Nggak boleh orang nyaleg kalau misalnya.
Dia korup atau pernah jadi.
Itu yang dilakukan di Latvia dulu.
Begitu pecah dari.
Soviet, dia wah ini kok korupsi.
Semua pejabat dia buat ilustrasi.
Undang-undang lustrasi di mana.
Siapa yang pada saat pecahnya
Uni Soviet itu sudah menjadi pejabat.
Itu tidak boleh lagi di pemerintahan.
Yang ini tidak boleh lagi duduk.
Di jabatannya tapi boleh menjadi pegawai negeri.
Yang hakim dipecat, yang pimpinan.
Partai politik pecat semuanya, baru semua.
Akhirnya keadaan menjadi.
Tapi itu susah kalau di sini.
Jauh ya situasinya.
Kalau mungkin di tahun 90.
Dulu Mas Vito, saya pernah jadi
Menteri Kehakiman sebentar menjelang.
Akhir jabatan Gus Dur, saya membuat.
Dua rancangan itu sebenarnya.
Satu, undang-undang lustrasi.
Udahlah berhenti semua, tapi kata Gus Dur.
Gimana tuh kalau DPR-nya?
Tidak mau mengesahkan. Ini satunya.
Saya bilang. Pemutihan aja.
Kita selesai lalu kita mari bersama lagi gitu.
Tapi waktu itu kan Gus Dur terus.
Jatuh. Konsep itu juga.
Tidak jalan akhirnya.
Prof Mahfud, sedikit saja.
Sebelum kita akhiri karena waktu kita.
Sangat terbatas. Soal.
Bagaimana korupsi itu.
Kita menjadi terbiasa melihatnya.
Orang korupsi ya.
Kemudian bisa jadi calon gubernur.
Bisa jadi calon bupati, bisa.
Bahkan ketika dia tersangka.
Masih bisa ikut pemilihan.
Dan kemudian bisa dilantik.
Di apa namanya, di dalam penjara misalnya.
Kemudian ada wacana.
Dan usulan bagaimana seandainya.
Kalau misalnya mereka mereka yang korup.
Itu nggak boleh nyaleg lagi.
Dan nggak boleh masuk ke dalam posisi posisi yang.
Strategis sebagai pejabat publik.
Dan apa namanya?
Sangat meresahkan saya dulu.
Waktu saya jadi ketua MK sudah.
Membuat putusan mantan narapidana.
Itu boleh ikut.
Menduduki jabatan publik yang dipilih.
Melalui pemilihan, tetapi harus.
5 tahun dulu berbaur dengan.
Rakyat dan rakyat menilai gitu.
Nah, sesudah saya berhenti.
Kemudian ada keputusan baru.
Pokoknya begitu keluar berarti itu sudah lunas.
Urusannya dengan negara.
Dan dengan rakyat boleh calon gitu.
Nah, saya termasuk yang tidak setuju.
Sebenarnya itu karena apalagi.
Tidak ada persyaratan kalau dia.
Melakukan lebih dari satu kali itu kan moralnya.
Sudah cacat sebenarnya. Sekarang pokoknya.
Keluar sudah dianggap lunas.
Di negara yang liberal sekalipun.
Itu yang begitu itu dibatasi.
Kok sekarang jadi dibuka?
Seperti itu. Oleh sebab itu.
Substansinya. Saya setuju.
Dengan usul KPU, substansinya ya.
Besok dalam pemilihan.
legislatif tahun dua ribu sembilan belas
Mantan narapidana korupsi.
Tidak boleh menjadi caleg. Saya sangat setuju itu.
Tetapi saya setuju pun.
Itu tidak bisa. Kenapa?
Karena untuk memberikan.
Kembali hak asasi.
Yang sudah dirampas oleh undang-undang.
Atau.
yang sudah diberikan oleh undang undang
Untuk dicabut kembali oleh undang-undang.
Itu hanya bisa diberikan atau dicabut kembali.
Oleh undang-undang, bukan oleh KPU.
Oleh sebab itu saya.
Kalau mau itu sih.
Ya minta aja presiden agar buat perpu.
Atau DPR dan presiden bergabung.
Segera nih sahkan mumpung.
Belum pencalonan kan bisa juga sebenarnya.
Saya setuju substansinya Mas Vito.
Pak Mahfud, terima kasih atas waktunya. Sama.
Banyak hal yang ingin saya bicarakan.
Tapi waktu juga yang membatasi kita.
Barangkali nanti lain waktu.
Kalau misalnya Pak Mahfud sudah semakin.
Dari tak ingin menjadi.
Iya, tak ada pilihan.
Kita ketemu lagi lah nanti.
Terima kasih, Prof. Ya, ya.
Dan demikianlah perbincangan kami dengan.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan.
Narasumber lain dan topik lainnya.